Terima kasih Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Hadi Pranoto, pihak terlapor kasus penyebaran berita bohong.
Yang mengklaim menemukan obat COVID-19 batal menjalani pemeriksaan.
Di Ditreskrimsus Polda Metro Jaya.
Hadi Pranoto sempat hadir memenuhi panggilan penyidik.
Namun karena mengeluh sakit, akhirnya pemeriksaan kembali ditunda.
Hadi Pranoto datang ke Ditreskrimsus Polda Metro Jaya didampingi kuasa hukumnya.
Hadi sudah sempat masuk ke ruang pemeriksaan.
Namun karena mengaku kondisinya sakit.
Hadi dirujuk ke Biddokkes Polda Metro Jaya.
Usai menjalani pemeriksaan kesehatan,
Hadi Pranoto akhirnya diizinkan penyidik untuk dijadwalkan ulang agenda pemeriksaan.
Hadi Pranoto menegaskan dirinya akan memenuhi panggilan ulang penyidik.
Jika sudah kembali sehat.
Sebelumnya, Hadi Pranoto dan penyanyi Anji dilaporkan oleh Ketua Umum Cyber Indonesia,
Muanas Alaidid dengan Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik.
Terkait klaim obat COVID-19 yang disiarkan melalui akun YouTube Dunia Manji.
Untuk hari ini tidak jadi mengikuti.
Pemeriksaan nanti dijadwalkan ulang kembali.
Dan pada posisi saat ini saya sakit.
Saya terus akan berusaha dengan teman-teman.
Untuk melakukan kegiatan kemanusiaan.
Emergensi yang saat ini melanda Indonesia tentang